Saudara, di libur panjang kali ini dimanfaatkan warga untuk berlibur, salah satunya adalah ke kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Kawasan Puncak masih jadi pilihan warga untuk menghabiskan libur panjang hari kenaikan Yesus Kristus.
Ini terlihat dari padatnya kendaraan di Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat pada hari Kamis pagi ini.
Dari pantauan jam 9 pagi tadi, ramai sekali kendaraan dengan plat dengan nomor kendaraan Jakarta melintasi Simpang Gadog, Jawa Barat.
Sementara di Stasiun Gubeng, Surabaya, Jawa Timur ini terpantau ramai. KAI Daop 8 Surabaya.
Yang mengoperasikan 47 perjalanan kereta untuk membawa penumpang.
Tercatat sekitar 16.000 penumpang berangkat ke berbagai daerah di Jawa Timur.
Seperti ke Jember dan Banyuwangi.
Sementara untuk tujuan luar Jawa Timur ada Yogyakarta yang tentu saja jadi tujuan favorit penumpang kereta api saat libur kenaikan Yesus Kristus.
Langsung saja kita pantau bagaimana situasi lalu lintas di libur panjang kali ini.
Sudah ada dua jurnalis Kompas TV, ada
Taufik Riyadi yang sudah ada di Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Dan juga ada Via Irmar di Stasiun Gubeng, Surabaya.
Tapi kita ke Gadog dulu nih, ke puncak terlebih dahulu.
Taufik, bagaimana situasi kondisi arus lalu lintas di sana di menjelang siang hari ini?
Apakah ada rekayasa lalu lintas seperti ganjil genap yang biasa dilakukan?
Untuk situasi terkini di Simpang Gadog.
Saat ini memang sudah terjadi kemacetan memang sejak pukul 8 pagi tadi.
Namun berdasarkan informasi yang kami dapatkan dari kepolisian bahwa peningkatan kendaraan ini memang sudah terjadi sejak pukul 4 dini hari tadi.
Hal ini tentunya sesuai dengan prediksi dari Polres ataupun Satuan Lantas dari Polres Bogor yang mengatakan bahwa memang peningkatan jumlah kendaraan dari Simpang Gadog ini tentunya dari arah Jakarta.
Menuju Puncak Bogor ini akan terjadi pada Kamis pagi hari ini.
Dan juga saudara mengingat untuk long weekend dari libur panjang dari kenaikan Yesus Kristus ini.
Dan tentunya peningkatan ataupun jumlah kendaraan diprediksi akan terus bertambah.
Dan berdasarkan informasi yang kami dapatkan juga, ini untuk puncaknya sendiri diprediksi akan terjadi sampai dengan Jumat sore mendatang.
Dan juga untuk jumlah kendaraan ataupun jenis kendaraan ini memang didominasi oleh kendaraan pribadi.
Itu kendaraan roda 4 maupun kendaraan roda 2.
Dan juga didominasi oleh plat B ataupun kendaraan yang berasalkan dari DKI Jakarta.
Dan juga untuk rekayasa apa saja yang sudah disiapkan oleh pihak kepolisian.
Yang pertama adalah polisi sudah menerapkan kebijakan ganjil genap.
Yang mana sudah berlaku sejak kemarin itu pada tanggal 8 Mei sampai dengan nanti tanggal 12 Mei.
Dan juga selain ganjil genap juga pihak kepolisian juga sudah menyiapkan beberapa rekayasa.
Yang seperti sekarang tadi baru saja diterapkan kebijakan rekayasa lalu lintas one way.
Yaitu sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Barat tadi.
Dan untuk one way sendiri ini rencananya atau diproyeksikan akan berlangsung sekitar pukul 6 pagi sampai dengan pukul 12.30 waktu Indonesia Barat mendatang.
Namun tentunya untuk pemberlakuan one way ini akan berlaku secara situasional.
Dan juga untuk one way dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta ini diproyeksikan akan berlangsung sekitar pukul 12.30 sampai dengan pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Tapi tentu saja pihak dari kepolisian akan terus memantau situasi terkini dari kondisi lalu lintas yang berada.
Dan juga saudara, selain menyiapkan one way, lalu juga sudah menyiapkan ganjil genap.
Pihak dari kepolisian juga sudah menambah personel kepolisian di kawasan Puncak Bogor.
Dan total untuk long weekend kenaikan Yesus Kristus ini total di kawasan Puncak Bogor ini sudah menambah sekitar 60 personel kepolisian.
Dan jika kita total tiap harinya ini di kawasan Puncak Bogor ini standby ataupun ada ke pihak kepolisian itu sekitar 86, maka selama long weekend ini ada sekitar 100.
Kepolisian yang standby ataupun berjaga di titik-titik macet.
Dan titik-titik macet yang memang dipantau ataupun dijaga oleh kepolisian ada tiga titik yang sangat diwaspadai.
Lalu yang kedua adalah simpang dari Megamendung.
Dan juga selain personel kepolisian ditetapkan di titik-titik kemacetan, pihak dari kepolisian juga menetapkan.
Menempatkan personel-personelnya di jalur-jalur ataupun di arteri, jalur-jalur arteri seperti jalur alternatif.
Maupun titik titik kemacetan lainnya.
Dan tentunya untuk saat ini kita masih terus memantau kondisi terkini dari Simpang Gadog.
Meskipun terjadi kemacetan, namun kendaraan ini masih tetap bisa berjalan sampai dengan puncak ke Bogor ke atasnya nanti. Adi.
Tampaknya kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat ini masih menjadi favorit.
Nah, bagi Anda yang ingin berniat liburan ke puncak,
Anda harus bersiap-siap untuk menghadapi kemacetan.
Kemudian ada rekayasa lalu lintas one way.